Kita ke informasi lainnya, Saudara, sebuah mobil yang ditumpangi satu keluarga ringsek akibat tertabrak kereta di perlintasan kereta tanpa palang pintu di Sidoarjo, Jawa Timur pada Senin dini hari.
Mengalami luka berat dan harus menjalani perawatan intensif oleh tim dokter Rumah Sakit Umum Mojosari, Mojokerto.